Setiap hari ribuan orang terjaring tracking and tracing.
Karena pernah berkontak erat dengan orang yang positif COVID-19.
Walhasil, mereka wajib melakukan tes usap PCR.
Untuk mengetahui apakah terpapar virus corona atau tidak.
Namun karena tes PCR mandiri cukup mahal.
Mayoritas warga memutuskan melakukan tes PCR gratis di puskesmas.
Dari pengalaman saya pribadi saat saya melaporkan ke Desa Cikeas Udik, Kabupaten Bogor,
Memang proses pelaporan hingga saya mendapatkan jadwal tes usap memang cukup mudah.
Dan saat saya bertanya kepada kerabat dan juga kolega saya,
Mereka juga menyatakan hal yang sama.
Mereka tinggal di kawasan Tangsel, Bogor, dan juga Depok.
Namun, saya dan juga mereka juga sepakat bahwa untuk menunggunya ini waktunya sangat panjang sekali.
Mulai dari melapor hingga mendapatkan hasil tes usap.
Dari pengalaman saya pribadi, saya harus menunggu hampir 10 hari.
Tes saya negatif.
Namun tak semua orang mengakhiri penantian panjang hasil tes swab dengan kabar baik.
Putri salah satunya.
Setelah menunggu 9 hari, suaminya dikabarkan positif COVID-19.
Waktu pas nunggu hasil, saya agak deg-degan.
Karena kan kebetulan saya lagi hamil dan anak juga masih 3 tahun gitu.
Terus belum dapat hasil.
Kalau misalnya nanti
Kalau misalnya nanti positif kayak gimana?
Gitu juga kita kan bingung karena baru pertama kali kan ya.
Tak sedikit yang mengeluh mulai proses penjadwalan hingga memperoleh hasil tes.
Memakan waktu lebih lama dibanding tes PCR berbayar di rumah sakit.
Di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan misalnya.
Sejak melapor sampai mendapat hasil, rata-rata memerlukan waktu 5 hingga
7 hari.
Ya tentu ya berdampak.
Kalau tambah banyak kita nggak ada.
Batasan kita kan di sini pun tempatnya dan juga ya mungkin 100 sampai 150 masih mampu kita.
Yang menjadi kendala lagi di labnya aja pun ya tetap juga udah berapa ribu kan.
Jadi yang di lab itu pun terbatas.
Jadi untuk itu kalau bertambah banyak orang, bertambah lama.
Dan di sini pun bertambah lama juga hasil yang didapat.
Data pemantauan di laman corona.jakarta.go.id mencatat.
Setiap hari 10.000 hingga 20.000 orang melakukan tes usap di ibu kota.
Sedangkan kapasitas pemeriksaan sampel di Labkesda Jakarta hanya 2.000 hingga 2.500 sampel per hari.
Maka, pemerintah Provinsi DKI Jakarta bekerja sama dengan 58 laboratorium lain untuk mempercepat perolehan hasil tes.
Adapun di Tangerang Selatan, kapasitas pemeriksaan sampel di Labkesda 300 sampel per hari.
Sehingga proses pemeriksaan menjadi lebih lama.
karena memang sekarang juga kita bisa melakukan test di lab keseda

Tambah gitu ya, naik gitu kan.
Yang meriksa biasanya berapa gitu, sekarang agak nambah.
Jadi perlu makan waktu, Mbak.
Makanya kami sangat mendorong masyarakat untuk sedini mungkin begitu gejala awal dirasakan.
Panas gejala awal dirasakan, itu sebaiknya memang melakukan PCR dan kemudian isolasi mandiri.
Paling tidak swab antigen dulu deh yang berbayar.
Berdasarkan data Satgas COVID-19, 30 ribuan orang dites PCR setiap hari.
Sementara itu, pada 24 Januari, jumlah kasus positif virus corona di Indonesia bertambah hampir 12.000 orang.
Mumtazah Catra Diningrat, Arief Yunan Pratama, Jakarta.